Curah hujan tinggi menyebabkan terjadinya banjir dan tanah longsor di beberapa daerah.
Dalam 3 hari terakhir, selain kawasan permukiman warga, jalan dan persawahan juga rusak menjadi korban.
Sedikitnya 323 kota dan kabupaten kini rawan bencana selama musim hujan.
Tanggul Sumber Langgeng jebol lantaran tak bisa menahan derasnya aliran air Kali Lomang yang meningkat karena hujan yang terus terjadi.
Jebolnya 5 titik tanggul mengakibatkan ribuan permukiman warga di Kelurahan Sumber Rejo Pakal, Surabaya terendam banjir.
Ketinggian air mencapai 70 cm hingga 1 meter.
Curah hujan yang tinggi juga menyebabkan Sungai Bengawan Solo meluap.
Luberan air Bengawan Solo mengalir ke permukaan penduduk di Kecamatan Soko Rengel, Plumpang, dan Kecamatan Widang, Kabupaten Tuban.
Banjir memutus akses jalan antara.
Desa serta merendam kawasan persawahan.
Banjir juga merendam ribuan hektar lahan padi di Kecamatan Benjeng, Cerme, dan Menganti, Gresik, Jawa Timur.
Akibatnya padi yang harus siap panen kini justru membusuk.
Di Bogor, Jawa Barat, hujan deras yang mengguyur wilayah Hulu Puncak membuat air di Bendungan Katulampa, Bogor, Jawa Barat sempat naik saat Minggu petang kemarin.
Akibatnya luapan Sungai Ciliwung berubah status menjadi siaga 3 dengan batas ketinggian 100 cm.
Tak hanya menyebabkan banjir, intensitas hujan yang tinggi juga menyebabkan tanah longsor.
Di Jawa Timur, tanah longsor terjadi di Ponorogo dan Lumajang.
Dari data Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB,
Ada sekitar 323 kota dan kabupaten se-Indonesia.
Rawan bencana alam pada musim hujan ini.
Mulai dari bencana banjir, longsor, dan erupsi.
Hal itu dikarenakan cuaca ekstrem terjadi di wilayah Indonesia.